Bayinya ada dengan selamat.
Kasus jual beli bayi di Desa Talang.
Seribu Kabupaten Oku Selatan, Sumatera Selatan.
Usai menangkap ibu bayi serta pasangan suami istri.
Sebagai pembeli dan seorang makelar.
Petugas kini menangkap BB.
Ayah dari bayi yang dijual.
Dari keterangan para tersangka,
Justru Bebelah otak transaksi jual beli bayi ini.
BB ditangkap di rumahnya Jumat malam.
Bebe awalnya menjual buah hatinya di media sosial.
Senilai 10 juta rupiah.
Namun tanpa sepengetahuannya.
Sang istri membuat kesepakatan yang lebih murah.
Dengan orang lain, yakni 7 juta rupiah.
Bebe yang kesal kemudian melaporkan perbuatan istrinya.
Seluruh tersangka kini terancam penjara minimal 3 tahun.
Bobi bilang dengan alasan 10 juta itu untuk.
Buka usaha dagang.
Jadi Bobby semua, jadi makanya otaknya di dia sebenarnya.
Cerita miris sebaliknya.
Terjadi di Kabupaten Malang, Jawa Timur.
Unggahan surat pernyataan menyerahkan ibu kandung.
Dipelihara hingga akhir hayat di sebuah panti jompo.
Ibu Trimah, sosok yang tertera dalam surat.
Mengaku anaknya menyerahkan dirinya ke panti jompo.
Dengan alasan tak mampu merawat.
Ibu Trima kini hanya bisa pasrah.
Berharap ketiga anaknya berubah pikiran.
Ya, dia tinggal di Jakarta, kerja di Jakarta.
Ibu sendirian di rumah begitu?
Tadinya saya tinggal di Jakarta tapi dicuekin.
Menurut pengelola Panti Jompo,
Sudah ada 3 orang tua usia lanjut.
Yang diserahkan anaknya hingga akhir hayat.
Satu di antaranya telah meninggal dunia.
Dan dimakamkan di sekitar Panti Jompo.
Mereka itu alasannya tidak bisa mengurus ibunya.
Dengan alasan tinggalnya berjauhan.
Jadi mereka menandatangani surat untuk permohonan.
Sekaligus penyerahan orang tua.
Dan nanti apabila meninggal itu diserahkan ke kita untuk proses pemakamannya. Ada enam.
Orang lansia yang menghuni panti jompo.
Gria Lansia ini.
Kebanyakan penghuni adalah lansia terlantar.
Yang diserahkan oleh dinas sosial maupun relawan kemanusiaan.
Semua kebutuhan penghuni panti jompo ini.
Diberikan secara gratis oleh pengurus dari dana para donatur.
Tim Liputan CNN Indonesia.